Inilah detik-detik saat Agi 60 tahun, seorang driver ojek online yang tewas tertabrak Commuter Line di perlintasan kereta api di kawasan Mangga 2, Pademangan, Jakarta Utara, Senin siang.
Korban sepertinya tidak menghiraukan bunyi sirine palang perlintasan sebagai tanda komuter lain akan melintas.
Ironisnya, korban melaju dengan kondisi melawan arus dari arah Mangga 2 menuju kawasan Pademangan.
Jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Kini kasusnya ditangani Satuan Laka Lantas Wilayah Jakarta Utara.
Dengan kendaraan dari arah barat menuju ke timur.
Dan saat yang bersamaan melintaslah kereta api sehingga terjadi tabrakan. Dari
Dilihat dari geometrik jalan atau ini memang yang bersangkutan ini melawan arus.
Dua minibus dan dua sepeda motor terlibat kecelakaan beruntun di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin siang.
Akibat kecelakaan itu, seorang pria penumpang sepeda motor tewas.
Sedangkan anak korban yang mengendarai motor.
Menderita luka pada bagian kaki.
Sementara seorang pengendara motor lainnya.
Yakni pengemudi ojek online pingsan.
Dan dibopong ke pinggir jalan.
Kejadian berawal saat korban bersama anaknya berboncengan sepeda motor.
Dari arah Jatinegara menuju Cililitan.
Secara tiba-tiba, korban ditabrak dari arah belakang oleh sebuah minibus.
Korban pun terhimpit dua minibus yang berada di depan dan belakangnya.
Mobil merah tadi kan pelan di depan.
Tiba-tiba ada mobil hitam dari belakang kenceng nabrak sepeda motor dua.
Posisi saya aku di samping kirinya.
Iya, pas di tengah-tengah di korbannya ini.
Berarti emang posisi mobil yang SUV belakang hitam itu kencang, Pak ya?
Diduga pengemudi minibus yang menabrak korban itu kurang berkonsentrasi dalam berkendara.
Minibus bahkan sempat naik pembatas jalan sebelum menabrak korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.